Sebentar lagi dia datang, dia tuh mau bunuh kita, Bella.
Ayo sini. Sekarang mendingan mama bangun, mama istirahat ya.
Enggak, Bella, Mama takut.
Nanti kalau dia bunuh mama gimana?
Ada Bella, Mama tenang aja ya.
Kamu gak mau menerima bantuan dari aku.
Kasih tahu aja.
Peraturannya memang seperti itu.
Jadi harus bayar lunas dulu, Bu.
Ih, saya penting banget untuk imunisasi anak saya.
Ini demi anak saya, Sus, saya nggak mau terlewatkan.
Waktu imunisasi dia.
Saya tidak bisa berbuat apa-apa.
Saya hanya menjalankan peraturan.
Paling Ibu bisa beli vaksin di apotik.
Baru kita bisa suntikan dengan biaya gratis.
Kuatkanlah aku menghadapi ujian ini.
Tapi sekarang Mama sangat memerlukan uang ini.
Terpaksa aku akan pakai uang buat imunisasi Syifa.
Untuk beli obat mama.
Aku mohon padamu ya Allah.
Sampai aku mendapatkan pekerjaan.
Dan uang untuk imunisasinya.
Itu kan Bu Bella, istrinya Pak Apip.
Nanti kantorku akan mentransfer uang.

Untuk biaya vaksinasi Siva.
Syifa itu adalah anak aku juga.
Jadi rumah sakit ini harus memberikan pelayanan yang terbaik buat mereka.
Jangan sampai rumah sakit ini mengabaikan mereka.
Lalu dokter harus melayani mereka dengan sebaik mungkin.
Berikan apa yang semua mereka butuhkan.
Kalau misalnya biaya kurang.
Silakan langsung minta kepada saya.
Aku harus bilang ke Bu Bella.
Kalau Sipa udah bisa diimunisasi.
Tapi aku nggak akan bilang kalau itu uang dari

Karena Pak Apip nggak mau kalau sampai Bu Bella tahu.
Karena Bu Bella pasti menolaknya.
Saya senang bertemu Anda di sini.
Iya dok, ada apa?
Saya cuma mau ngasih tahu.
Kalau di sini ada program gratis imunisasi.
Yang benar, Dok.
Iya benar, Bu.
Jadi anak ibu bisa dibawa ke sini.
Untuk diimunisasi gratis.
Makasih ya dok.
Anak ibu bisa dibawa ke sini.
Iya, nanti saya sama anak saya akan imunisasi jam 4 di sini.
Makasih ya, Dok.
Kalau gitu saya mau beli obat dulu.
Sus, saya mau beli obat yang ini.
Aku harus kasih tahu Pak Apip.
Kalau Bu Bella dan Sipa.
Akan datang ke rumah sakit jam 4 sore nanti.
HP ku ketinggalan di ruang periksa.
Yaudah, nanti aja aku telepon papi.
Sebentar lagi dia datang, dia tuh mau bunuh kita, Bella.
Ayo sini. Sekarang mendingan mama bangun, mama istirahat ya.
Bella, Mama takut.
Nanti kalau dia bunuh mama gimana?
Ada Bella, Mama tenang aja ya.
Kan ada Bella di sini.
Kamu jangan ke mana-mana ya, Bella.
Sebelum tidur, Mama minum obat dulu ya.
Udah, sekarang Mama tidur ya.
Beliin obat mamah pakai uang imunisasi Siva.
Aku pakai uang imunisasinya Syifa.
Pas aku beli obat.
Allah mengirimkan aku dokter.
Dan ternyata dokter bilang.
Ada imunisasi gratis.
Aku mau anterin Syifa imunisasi.
Dan kamu juga gak usah khawatir ya.
Aku yakin banget.
Allah pasti secepatnya bisa kasih aku pekerjaan.
Ya udah aku titip mama dulu ya.
Bukannya dijaga, ganggu banget sih.
Aduh, kayak ngantuk begini.
Ya, diem ya.
Ya, cari mamahnya ya.
Aleman maunya digendong, kebanyakan tangan nih.
Ganggu nenek lagi tidur.
Suara ketawa siapa tuh?
Iya, diem ya, diem ya.
Aduh pinter, akhirnya diem juga ya. Kita cari mama ya.
Aku tuh pengen cepet-cepet pindah ke Bali.
Biar kita tuh pacarannya gak diem-diem lagi kayak gini.
Apa yang kalian lakukan berdua di kamar ini?
Dia bukan suami kamu.
Kamu ngapain di sini? Berani banget.
Kamu masuk ke kamar Cynthia ya.
Mau ngapain? Kalian berdua-dua ngapain?
Ada apa ini sebenarnya?
Ada hubungan apa kalian berdua?
Sylvia, Sylvia ada apa ini?
Kok sampai teriak-teriak begitu? Lihat nih.
Saya menemukan mereka berdua di kamar ini.
Kamu tenang dulu ya.
Please kamu tenang, jangan berpikiran yang aneh-aneh.
Yang serem-serem, yang horor-horor.
Jadi gini, aku tuh tahu betul.
Kenapa Gavin tuh ada di sini.
Jadi ini boxnya si Avicii.
Jadi Cynthia minta tolong ke Gavin.
Untuk benerin. Ada obengnya segala kan.
Soalnya sebelumnya udah minta tolong sama Afif.
Dia mana peduli sih buat ngurusin.
Kayak gini-gini, mana ada pedulinya.
Afif sama anak kandung sendiri.
Malah sibuk kan dia dengan urusan yang lain. Ya.
Iya, Ma, itu bener.
Aku kan gak mau sampai Vicky celaka.
Makanya aku minta tolong sama Gavin karena aku nggak mungkin kan minta tolong sama Afif. Afif kan mikirnya Bella, Bella, Bella terus. Makanya aku minta tolongnya sama Gavin.
Kalau aku udah bikin keadaan jadi makin kacau.
Aku cuma bermaksud untuk ngebantu Cynthia aja, Tante.
Ini urusnya anak kamu.

Suruh Parmin dong.
Jangan suruh laki-laki lain.
Iya, bener itu Cynthia, camkan itu.
Ya dong, di rumah ini ada aturan.
Gak bisa sembarangan seperti ini.
Kamu sih gak hati-hati.
Hampir aja kita ketahuan.
Aku sih nggak peduli, sayang.
Mungkin dengan itu.
Kita bisa berduaan terus-terusan.
Kalian itu ya bener-bener kelewatan.
Kalian itu nahan diri.
Supaya hubungan kalian ini.
Gak ketahuan sama Cynthia ataupun Afif.
Ya aku kan nggak tahu, Ma, kalau Mama Sylvia.
Bakal ke kamar aku.
Udah jelas-jelas kalian itu.
Tinggal di rumah Sylvia dan Afif.
Dan mereka tinggal di sini.
Ngapain juga sih?
Kayak dua-duaan di kamar.
Tante, kalau gitu percuma dong aku tinggal di sini.
Tapi aku gak bisa berduaan sama Cynthia.
Gini aja deh, Ma.
Biar Mama Sylvia gak mergokin aku lagi sama Gavin.
Kita secepatnya aja nyingkirin dia.
Setelah kita dapat warisan.
Kita habisin dia.
Sampai jumpa.